Perempuan lu tuh ya.
Emang bikin malu Pak Rahmat aja lu.
Perempuan nggak tahu diuntung. Sungguh, Bu. Saya benar-benar nggak tahu. Vera, ini jalan satu-satunya untuk menyelamatkan nama baik keluarga kita.
Kamu itu harus mau, Fer.
Rahman itu orangnya baik.
Enggak seperti Baron.
Rahmat juga dari keluarga baik-baik.
Kamu itu harus percaya sama Mama.
Ini semua Mama lakukan demi kamu dan juga anak kamu nantinya.
Siapa di antara kalian?
Yang berani mencuri kalung saya.
Ayo juga enggaknya.
Diam kamu. Saya akan periksa kamar kalian satu-satu.
Awas, kalau di antara kalian ada yang terbukti mencuri kalung saya,
Saya akan usir dari rumah ini.

Mas.
Pasti ada di suatu tempat.
problemnya kita gue riset ke sana
Kamu pencuri.
Perempuan nggak tahu diuntung.
Saya benar-benar nggak tahu.
Bukan saya yang mencuri kalung itu.
Tutup mulut kamu dan cepat angkat kaki di rumah ini.
Saya harus pergi ke mana?
Setan, mana saya tahu.
Itu bukan urusan saya.
Ibu harus banyak sabar, Bu.
Saya betul-betul nggak nyuri kalung ibu, Pak.
Sekarang bagaimana kalau ibu tinggal sementara di rumah?
Sampai Pak Rahmat kembali.
Makasih ya, Pak.
Bawa Rima ke sana kan? Iya kan? Ngaku.
Adik kamu. Dan jangan pernah balik ke sini lagi. Ngerti kamu? Dan ambil.
Tapi Nya. Pergi? Sekarang.
kamu masih siap nih
Sangkut dong tempat biasa.
Kalau itu telepon dari Rahmat.
Supaya dia cepat pulang.
Terus kalau dia nanyain Rima.
Gimana ini?
Alah, kamu bilang aja dia.
Dia.
Dia pergi sama Ujang. Ya, sama Ujang.
Ya, pergi sama Ujang.
Selamat malam.
Oh, Pak Rahmat.
Ibu Rima pergi, Pak.
Ame Pak Ujang.
Ayah nggak tahu tuh.
Saya nggak ngerti tuh, Pak.
Yaudah, ibu mana ibu?
Ibu ada di kamar.
Lagi sakit parah.
Kayaknya sih badannya panas gitu, Pak.
Cuman tadi ibu juga pesen.
Katanya Pak Rahmat disuruh pulang buru-buru.
Begitu katanya, Pak.
Saya segera pulang besok pagi ya.
Itu aja, Pak.
Ibu Rima pergi, Pak.
ambil pak ujang
Pergi.
ambil pak ujang
Sekarang.
Ооба.
Mungkin aku harus cari kerjaan lagi.
Kan Akang sendiri jadi begini.
Akhirnya Akang sendiri kan yang apes.
Sok pahlawan sih.
Aku cuma ingin menjalankan amanat Pak Rahmat.
Tadi sih di kamar, Kak.
Sebentar ya, Ningsih lihat dulu ya.
Ujang!
Ibu nggak ada.
Kang. Ibu cuma ngasih ini.
Maaf, Pak Ujang.
Saya sudah bikin susah Pak Ujang.
Gara-gara saya Pak Ujang dipecat sama Ibu.
Saya nggak mau ngerepotin Pak Ujang lagi.
Terima kasih atas kebaikan Pak Ujang.
Dan Pak Ningsih terhadap saya.
Rasanya sakit ibu jadi sembuh, Mat.
Ini juga semua.
Karena kebaikan Bu Retno, Mat.
Tanpa kebaikan dia.
Ibu gak tahu gimana.
Kamu tuh harus berterima kasih.
Tentu loh kamu bisa ketemu ibu.
Ibu sakit, Mak.
Menantu ibu kabur.
Untung ada Bu Retno.
Ibu pengen sekali berbesanan sama dia.
Dia sangat baik.
Ibu pasti senang.
Ibu ini bicara apa sih?
Ibu serius, Mak.
Ibu pengen sekali berbesan.
Sama Bu Retno.
Ibu yakin Vera pasti akan sebaik Bu Retno.
Sekarang Rima di mana?
Jangan kamu sebut lagi nama dia di depan ibu, Ma.
Kamu tahu nggak?
Gara-gara dia ibu jadi seperti ini.
Ibu muak sama dia.
Istri kamu itu adalah seorang pencuri.

Itu gak pantas jadi istri kamu.
Kamu tahu itu?
Bagaimanapun juga Rima adalah istri saya.
Saya harus ketemu dengan dia.
Saya harus cari dia, Bu.
Hamba hanyalah manusia yang lemah.
Berilah hamba kekuatan untuk dapat
Segala cobaan.
Ya Allah, lindungilah.

Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.